Semua benda-benda di sekitar kita sekarang dari yang kecil seperti ponsel hingga mobil.
Kerap dilabeli dengan sebutan pintar karena kecanggihan teknologinya.
Lalu bagaimana dengan toilet pintar yang bisa dikendalikan dengan gawai maupun perintah suara?
Ini dia informasinya.
Keren ya kamar saya.
Baru nih, warnanya kuning.
Kita nyalain dulu.
AC-nya kurangin dikit.
Jam berapa sekarang?
Oke, 12.30.
Waktunya buat kita keluar.
Ya, dari tadi saya tidur bukan di kamar, namun di dalam sebuah kapsul.
Kapsul ini meskipun sempit, namun memang cukup nyaman.
Matrasnya atau tempat tidurnya juga enak.
tapi untuk tinggi badan seperti ini
Saya kaki agak kepentok.
Jadi ya memang mesti disesuaikan untuk tinggi badan.
Meski demikian, teknologi dan perpaduan teknologi dengan tempat tidur ini juga memiliki beberapa macam fitur dalamnya.
Seperti teknologi televisi, pemutar musik, dan tak lupa ada pendingin ruangan.
Sekarang saya mau mandi dulu.
Kapsul tidur ini merupakan terobosan baru untuk hunian perhotelan yang fleksibel dan efisien.
Memanfaatkan ruang yang tidak.

Di dalamnya juga sudah dilengkapi fasilitas televisi, pendingin ruangan, dan tentunya kedap suara.
Sehingga dapat menciptakan ruang istirahat pribadi yang lebih nyaman.
Bangun tidurku terus mandi.
Nah, sekarang kita mandi ya.
Tempat mandinya di sini.
Suasana kamar mandi yang biasa aja bisa diubah dengan kayak gini.
Warnanya bisa berubah.
Warna doang? Enggak.
Warna masih jalan, ini yang lebih spesial.
Zaman sekarang mandi nggak lengkap kalau nggak pakai musik.
Usai menikmati sensasi mandi dengan hiasan cahaya lampu dan musik,
Saya penasaran dengan toilet pintar yang serba otomatis.
Bahkan, kita bisa mengontrol semuanya dengan sebuah remote.
Ini toilet canggih banget.
Duduk di sini bisa berasa panas dan bisa dikontrol semuanya pakai remote.
Bisa ngebuka tutup dan semuanya ada sensor.
Intinya semua bisa diatur di sini, bahkan ada musiknya.
Gak cuma ini doang.
Can you explain me about this system?
So this smart mirror is one of the latest part of the Kohler Konnect Suite.
So I can just touch the mirror, touch the mirror.
And then I can control all the bathroom devices. Like
Can say close the toilet seat next to you.
Kemajuan serta perpaduan teknologi ini tentunya merupakan sebuah terobosan.
Untuk lebih membantu dan mempermudah kehidupan manusia di masa yang akan datang.
Rizky Renardi, Jakarta.